Mulai hari ini Jalan Setiabudi Tengah, Jakarta Selatan ditutup untuk kendaraan bermotor.
Penutupan jalan ini dilakukan untuk memperlancar proses pembangunan proyek Light Rail Transit Jabodebek fase Cawang Dukuh Atas.
Sayangnya penutupan ruas jalan tidak didahului sosialisasi yang maksimal bagi pengguna jalan.
Penutupan total Jalan Setiabudi Tengah Jakarta Selatan yang merupakan akses penghubung kawasan Tanah Abang, Sudirman, dan Rasuna Said dimulai pada Senin siang.
Penutupan ruas jalan ini berlaku hingga 20 Februari 2020 mendatang.
Untuk memperlancar proses pembangunan jalur light rail transit sepanjang 1 km dari Rasuna Said sampai Dukuh Atas.
Ini merupakan rangkaian jalur LRT Jabodetabek ruas Cawang Dukuh Atas.
Spanduk penutupan jalan Setiabudi Tengah ini.
Baru dipasang sekitar 30 menit sebelum penutupan Jalan Setiabudi Tengah resmi diberlakukan pada pukul 11 waktu Indonesia Barat, Senin siang.
Imbasnya, banyak pengendara atau pengguna jalan yang mengeluhkan terkait minimnya sosialisasi yang dilakukan oleh Dinas Perhubungan DKI. Nggak tahu. Tadi arahnya memang mau ke sana? Iya, kita mau ke kiri.
Biasanya tiap hari saya lewat sini, nggak ada pemberitahuan bahwa mau ditutup gitu. Berarti nggak ada ya pemberitahuan, tanda-tandanya nggak? Nggak ada. Saya lihat Bapak mau belok ke kiri.
Tapi jalan ditutup, tahu nggak sebelumnya, Pak? Belum tahu. Tadi saya juga lewat sini sebelumnya. Saya kan dari sono ke arah Pasar Rumput main tempat saudara saya. Tadi belum ada petugas tadi. Tadi pagi masih bisa ya? Ah, masih bisa. Oke, Bapak memang biasa lewat Setiabudi Tengah, Pak? Iya, biasa. Kemarin-kemarin lihat nggak ada pemberitahuan di sini? Belum ada, nggak lihat. Tahu nggak? Imbas dari penutupan jalan.

Timur, Rasuna Said, lalu putar balik, lalu masuk ke Setiabudi Raya. Atau kalau dari arah Rasuna Said yang mau ke Tanah Abang, mereka lurus dulu ke Kupingan Sumenep, lalu putar balik masuk Latuharhary, putar arah barat ke
Setelah Jalan Setiabudi Tengah, PT Adhi Karya sebagai kontraktor proyek LRT Jabodetabek akan memulai
Pengecekan utilitas di bawah tanah untuk kemudian dilakukan pengeboran. Mardika Utama, Ilham Aji, Jakarta.